Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Update.
Berikutnya kita akan pantau data terkini persebaran corona di Indonesia.
Hingga Selasa sore, kasus COVID-19 di Indonesia bertambah 1.673 orang.
Menjadi lebih dari 143 ribu orang.
Sementara 96 ribu lebih orang dinyatakan sembuh.
Dan yang meninggal mencapai 6.277 orang.
DKI Jakarta masih memuncaki kasus COVID-19 di tanah air.
Disusul Jawa Timur dan juga Jawa Tengah.
Dan masih bertambahnya kasus COVID-19 di Indonesia.
Tidaklah alasan bagi kita untuk tidak mematuhi protokol kesehatan.
Jadi mari sayangi orang-orang terkasih kita dengan terus menggunakan masker dengan benar.
Menjaga jarak dan juga rajin mencuci tangan.